Proses sortir dan pelipatan surat suara terus digelar Komisi Pemilihan Umum Daerah Garut, Jawa Barat hingga Sabtu.
Setelah surat suara DPRD kabupaten dan provinsi, kali ini proses pelipatan mencakup surat suara DPD dan DPR RI.
Proses sortir dan pelipatan melibatkan 800 orang warga setiap harinya.
Namun sejak awal banyak warga yang justru mengundurkan diri menjadi jasa pelipat suara.
Tercatat puluhan warga memilih mundur akibat upah sortir dan lipat dianggap minim.
Satu lembar surat suara hanya dibayar Rp75.
Jika mampu melipat 1.000 lembar, warga mendapat upah Rp75.000.
Padahal tingkat kesulitan melipat surat suara lebih tinggi dalam pemilihan umum tahun 2019 ini karena lebih tebal dan besar ukurannya.
KPUD Garut mengakui terdapat petugas yang mengundurkan diri dalam proses sortir dan lipat surat suara pada hari pertama dan kedua dan ketiga.
Namun KPUD tidak kekurangan petugas karena jumlah warga yang mendaftar mencapai 3.500 orang hingga bisa langsung diganti.
KPUD memastikan upah yang diberikan sudah sesuai dengan peraturan.
Hari kedua sih iya, hari pertama kedua ya.
Tapi hari ketiga nggak meledak, rekaman. Karena pendaftar di kita itu hampir 3.500.
Pendaftarnya. Yang diterima?
Yang kita bagi itu tadinya skenario-nya per hari itu sekitar 500 orang.
Tapi ternyata kita mengejar.
Percepatan itu bisa di atas 800 sekarang.
Artinya KPU ada trik untuk mengatasi mereka yang mengundurkan diri gitu, Pak?
Iya, karena kita punya jatahnya banyak.
Data pendaftar yang mendaftar mengajukan ya atau mengajukan itu sekitar 3.500.